Kasus pembuatan serta penyebaran konten pornografi di situs OnlyFans.
Yang melibatkan seorang mahasiswi berinisial DA memasuki babak baru.
Setelah menetapkan DA sebagai tersangka, petugas memilih tidak melakukan penahanan.
Petugas mempertimbangkan status tersangka yang masih menjadi mahasiswa aktif.
Da 23 tahun hanya dikenai wajib lapor dua kali seminggu ke Polda Metro Jaya.
Meski tidak ditahan, petugas memastikan penyelidikan kasus ini terus berlanjut.
Polisi mengklaim telah mengantongi sejumlah nama lain yang diduga ikut terlibat.
kasus perkara da ini jadi nanti akan kita sampaikan kalau memang sudah kita lakukan kegiatan kegiatan lain seperti penangkapan
Seperti diketahui, aparat kepolisian di Reskrimsus Polda Metro Jaya menangkap DA.
Lantaran membuat konten pornografi di internet.
Dalam sebuah wawancara di media sosial, wanita asal Malang, Jawa Timur ini mengaku meraup untung besar.
Dengan menjual gambar seksi dirinya di dunia maya.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.